Meski perayaan Idul Adha masih 2 pekan lagi,
Para peminat hewan kurban sudah mendatangi peternakan sapi.
Mereka memilih membeli sejak awal saat persediaan sapi masih banyak.
Tayal, persediaan hewan sapi di sejumlah peternakan di Surabaya sudah habis terjual.
Peternakan kelompok tani Sambikerep Bangkit Mandiri Surabaya mengelola sapi milik 20 petani.
Dari 250 ekor sapi yang tersedia, 200 ekor dinyatakan sudah laku. Ya, pembelian hewan untuk kurban ini memang unik, berbeda dari pembelian hewan untuk keperluan biasanya keseharian begitu ya. Karena apa? Biasanya pembeli ini memesan beberapa bulan sebelumnya dan bayar sekarang gitu, tidak langsung dibawa pulang. Nah, bisa dititipkan ke peternakan seperti ini. Nah, kamu
Karena banyak ratusan, untuk tahu sapi mana kita yang sudah beli, ini biasanya ditandai seperti ini. Ini nomor 197, artinya ini sapi yang sudah laku ke 100.
Meski Idul Adha jatuh pada pertengahan September nanti,
Sejak Juni sudah banyak pembeli yang memesan.
Dari patungan itu sejumlah 2 juta.
Kita memilihnya jauh-jauh hari karena sapi yang dipilih itu lebih murah harganya.
Dan kalau titip sini, titip sama kirim itu udah free, udah gratis.
Jadi waktu kita kurban.
Dokter hewan dari Dinas Pertanian pun mulai memeriksa kesehatan hewan kurban sejak berada di peternakan.
Bagus, pertama geraknya aktif, ya, sehat.
Kemudian dipancing dengan makanan itu dia lahap ya.
Kemudian juga dari selaput mata, selaput lendir mata itu merah muda.
Dari hidung, cuping hidung basah ya, tapi tidak ada lendir putih ya.
Kemudian dari tidak ada cacat ya.
Maupun juga skrotum.
Sementara itu, pengelola peternakan mengaku
Masih akan menambah stok dari daerah lain hingga sehari menjelang Idul Adha.
Jadi kami mengirim itu sapi sudah dalam keadaan bersih.
Sudah kita cuci sampai dengan bersih.
Terus kita pada saat mengirim itu menambah pakan.
Supaya apa? Supaya sapi di tempat pengiriman itu sudah tersedia pakan.
Sampai dengan penyembelihan.
Menurut sunahnya kan seperti itu.
Jadi sapi sebelum dipotong itu harus diberi minum, diberi makan.
Sehingga sapi itu benar-benar dalam keadaan sehat.
Sapi jenis limosin, Brahman, dan simental dijual mulai harga 15 juta hingga 23 juta rupiah.